Sekarang nggak waktunya buat bercanda lagi, ya.
Kita banyak sekali tugas yang harus kita kerjakan sekarang.
Kalian tahu, banyak sekali orang jahat.
Jadi kita harus membuat mereka jera.
Saya mau semua berkasnya segera diantar.
Saya siapin semua di meja saya.
Soalnya tadi anak-anak mungkin habis dari pesawat berapa jam.
Jadi tingkahnya nggak karuan.
saya harus berteruskan ke rumah
Iya.
Iya.
Saya harusnya berterima kasih sama ibu.
Namanya juga anak-anak.
Mereka akan tetap menjadi anak-anak yang bersemangat.
Saya harap ibu dan anak-anak ibu.
Betah tinggal di hotel saya.
Kalau ada apa-apa, Ibu bisa hubungin saya.
Ataupun Ferry dan David.
Ini kartu nama saya.
Oh, jadi Bapak yang punya hotel ini?
Pak Tristan.

Pasti.

Nggak bisa, Fer. Saya nggak mau. Saya nggak mau dia. Saya mau Tasya. Pak, tapi nggak bisa begitu, Pak. Fit, kamu masih ada foto-foto
Tasya nggak? Masih, Pak. Coba tolong kamu ganti posisi Maudy jadi posisi Tasya.
Ya pokoknya saya mau acara nanti promonya harus all out, all out, semuanya harus all out.
Kenapa? Apa yang kamu bingungin lagi sih, Fer? Begini, Fer. Kita semua lihat kan.
Penampilan Tasya waktu itu, ya gimana? Para pejabat semua terhibur kok. Mereka sampai
Standing applause ngeliat penampilan Tasya. Apalagi yang kita raguin dari penampilan Tasya?
Kamu pun senang penampilan Tasya, kamu juga ya kan? Tapi, Pak. Nggak ada tapi-tapian lagi.
Fair, saya mau Tasya dan saya mau dia. Saya nggak mau siapa-siapa. Dan menurut saya
Tasya nggak bermasalah, selesai kan? Nggak ada yang perlu kita debatin lagi.
Saya rasa udah cukup.
Ah, stop. Biar saya yang ngerjain ini. Kamu ikutin Pak Tristan aja.
Nggak bisa, Pak. Pak Tristan udah nyuruh saya untuk ngurus-urus ini semua.
Udah lah, Fit. Kamu nggak usah bawel, ikutin aja pelatih sana, cepat.
Tapi kalau Pak Tristan tahu gimana? Pak Tristan keburu jauh nanti. Ayo cepet sana.

Nggak semudah itu, Tasya.
Orang akan mengira kalau ini adalah kesalahan.
Sekarang nggak waktunya buat bercanda lagi ya.
Kita banyak sekali tugas yang harus kita kerjakan sekarang.
Kalian tahu, banyak sekali orang jahat.
Jadi kita harus membuat mereka jera.
Saya mau semua berkasnya segera diantar.
Saya siapin semua di meja saya, dan kamu tinggal antar aja.
Lihat, lihat. Iya, tunggu.
Was ist das? Was ist das?
Kok Bapak tega sekali sih?
Seharusnya kan Maudi yang di halaman depan ruangan ini, Pak.
kenapa jadi kayak begitu
Bu Maya, Ibu Maya tenang dulu, Bu.
Kita semua kan tahu, waktu itu dalam acara saya yang tampil itu Tasya, bukan Maudi, Bu.
Kalau nggak begini aja, Bu.
Kita buat kesepakatan.
Kedua anak ibu kerja sama saya.
Yang satu di atas panggung, yang satu di bawah panggung.
Enggak, enggak, enggak, enggak. Aku tidak bisa terima.
Ini nggak bisa diterima dong.
Iya, Bu, tapi kan saya udah kasih kesepakatan sama Ibu.
Saya dikasih tawaran menarik dan menurut saya kalau saya bayar ibu double,
Kedua belah pihak menguntungkan, Bu.
Buat saya dan buat Ibu.
Pak Tristan, Bapak tahu bagaimana keadaan Tasya.
Bapak kan lihat.
Dia itu terbelakang.
Gila, kadang-kadang kumat kapan saja dia itu.
Aku nggak mau melibatkan dia dalam masalah ini.
Tolong dipikirkan kembali, oke?
Bapak sama aja menggali lubang sendiri, menggali kuburan sendiri, bunuh diri, Pak.
Tapi saya ngambil semua ini simple aja, Bu. Saya mandangnya simple.
Menurut saya Tasya bagus.
Menurut kamu Tasya juga bagus kan, Fit?
Dan menurut semua orang yang hadir pada malam itu, Tasya itu bagus.
Dan para pejabat itu juga senang.
Saya nggak mungkin ganti Tasya dengan Maudi, Bu.
Untuk kali ini saya nggak setuju sama pendapat Ibu.
Tasya tidak bisa diandalkan, Pak Tristan.
Kalau Bapak nggak percaya,
Oke, ada yang ingin aku tunjukkan kepada kamu.
Pokoknya hari ini Kak Tasya bakal golin sebanyak-banyaknya.
Dan kakak bakal ngalahin si Fajar.
Tapi Kak, katanya mainnya jangan lama-lama ya.
Soalnya kan hari ini ada festival pantai.
Ya mau lihat, Kak.
Tiara tenang aja.
Matahari masih ada.
Jadi sekarang kita olahraga dulu biar sehat.
Itulah anak aku yang tadi wajahnya terpampang di halaman depan koran.
Lihatlah kelakuannya, Pak.
Apa pantas dia jadi bintang di panggung?